Saat ini saya masih berada di Polda Metro Jaya, namun kali ini saya akan memberikan informasi.
Terkait dengan update hasil tes DNA yang dilakukan Biddokkes Polda Metro Jaya.
Terkait dengan kasus pembunuhan disertai mutilasi di Cikupa, Tangerang.
Dan untuk itu bersama saya sekarang sudah ada Komisaris Besar Polisi Musyafak.
Selaku Kepala Bidang Kedokteran dan Kesehatan Polda Metro Jaya.
Pak Musyafak, selamat siang Bapak.
Ya, selamat siang Mbak Anu.
Kita membicarakan soal hasil dari uji tes DNA kemarin.
Siapa saja Pak yang menjalankan uji tes DNA ini dan bagaimana hasilnya Pak?
Terima kasih. Jadi saya sampaikan bahwa hari Kamis pagi kami ditelepon Kapolres.
Untuk membantu dalam pengungkapan kasus itu.
Jadi intinya kami membantu dari aspek medis ya supaya proses penyidikan.
Atau penyelidikan ini betul-betul secara ilmiah.
Jadi hari Kamis.
Sore tim kami, tim forensik melakukan pengambilan sampel DNA.
Yang diambil adalah korban, ya, karena korban ini kan sudah 4 hari sebelum hari Rabu.
Jadi diperkirakan hari Minggu sudah dibunuh ya, sudah meninggal.
Kemudian yang diambil adalah karena sudah proses pembusukan.
Jadi diambil tulang sternum ya.
Kemudian yang kedua.
Diambil dari kuku korban dengan harapan nanti mudah-mudahan didapatkan dua jenis DNA.
Kalau dua jenis DNA berarti salah satu adalah pelaku.
Kemudian yang diambil lagi adalah janinnya ya.
Karena tadi saya sampaikan ada proses pembusukan, jadi ya diambil tulang paha.
Kemudian kita ambil sampel lagi yaitu saksi.
Kemudian kita ambil lagi anak yang katanya informasinya adalah putri dari korban.
Umur 15 tahun dari Banten.
Hasilnya hari Sabtu, hari saat itu juga kami serahkan ke penyidik.
Kemudian dari penyidik hari Sabtu dikirimkan ke laboratorium DNA Pusdokes Polri.
Perlu saya sampaikan di sini untuk pemeriksaan DNA ini.
Tidak hari itu dikirim kemudian hari itu jadi. Ya.
Untuk kasus-kasus atau sampel yang mudah diperiksa itu antara 3 sampai 4 hari baru jadi.
Kemudian yang kasus atau sampel dari tulang itu minimal 1 minggu.
Jadi kita harus tunggu.
Mudah-mudahan dengan upaya dari laboratorium DNA ini untuk memeriksa sampel dari tulangnya ini.
Kalau itu 3 sampai 4 hari sudah jadi.
Apakah dari hasil sementara yang didapatkan sudah ada tendensi yang mengarah kepada si pelaku, Pak?
Secara ilmiah belum ya.
Kita nunggu dari hasil DNA.
Tapi dari keterangan-keterangan baik saksi maupun tetangga, itu penyidiklah yang akan menindaklanjuti.
Apakah sempat ada kendala, Pak?
Korban ini sudah 4 atau 5 hari meninggal.
Jadi proses penunjukan jelas sudah lama.
Dan ini kalau kita ambil ototnya dan sebagainya, dikhawatirkan tidak akan ada hasil.
Dan tulang ini tentunya yang saya sampaikan tadi minimal 1 minggu baru.
Terima kasih banyak Pak Musyafak atas waktunya.
Baik, itu dia tadi.
Waktu lama untuk pengujian hasil tes DNA ini sampai mendapatkan hasilnya.
Dan nanti akan kami update kembali, Putri.
Terima kasih Aziza Hanum dari Polda Metro Jaya.